Jangan sampai lengah, jangan terburu-buru mengendorkan protokol kesehatan.
Kementerian Kesehatan mengkonfirmasi satu kasus mutasi virus SARS-CoV-2 varian B1.
Yang ditemukan pada salah seorang warga negara asing di Bali.
Varian B1351 diketahui merebak di Afrika Selatan.
Varian B1351 disebut ilmuwan sebagai varian raja.
Dan menjadi variant of concern Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Di Afrika Selatan, daya tular varian ini sangat tinggi.
Selain dapat menginfeksi kembali mereka yang pernah tertular COVID-19.
Ilmuwan di Afrika Selatan itu menemukan kalau orang ini terkena COVID gejalanya ringan,
Ya, dia akan mudah terinfeksi lagi.
Tapi kalau dia terkena gejalanya berat, dia masih bisa menahan.
Kenapa? Karena antara gejala ringan dan gejala berat itu jumlah antibodinya beda.
Kalau dia pernah kena gejala berat, titer antibodi itu tinggi sekali.
Lantas, bagaimana mengendalikan varian baru ini?
Ahli biologi molekuler Ahmad Rusdan Utomo menyebutkan.
Perlu memahami hakikat mutasi dan varian virus.

Mutasi adalah terjadinya kesalahan saat virus memperbanyak diri.
Sehingga bentuk virus anakan tidak sama dengan virus aslinya atau parental strain.
Sementara varian merupakan istilah galur filogenetik.
Yang dihasilkan dari mutasi dengan sifat fisik yang berbeda dari virus aslinya.
Sebuah varian atau strain bisa mengandung kombinasi rangkaian beberapa mutasi.
Mutasi hanya dapat terjadi akibat replikasi virus di inang, yakni manusia.
Jadi kalau misalnya kita punya virus partikel nih di atas meja.
Sampai kiamat dia tidak akan berubah susunan genetiknya.
Kenapa? Karena dia tidak bereplikasi.
Lalu bagaimana dia bisa bereplikasi?
Kalau dia ketemu inang yang cocok, inangnya siapa yang cocok?
Berarti manusia inilah yang menyebabkan virus ini akhirnya bisa memiliki kesempatan untuk bermutasi.
Manusia menjadi perantara virus bermutasi.
Ahmad tidak mengkhawatirkan munculnya varian virus.
Justru ia lebih khawatir perilaku manusia yang tak terkendali.
Karena apa? Varian-varian tadi itu, mutasi yang berkembang oleh si virus itu alami.
Kita tidak bisa menghentikan.
Kita tidak bisa bilang sama virus, "Eh, kamu berhenti mutasi."
Karena itu bagian dari si virus ketika dia diberikan kesempatan untuk bereplikasi.
Bagaimana kesempatan itu? Ya, dari perilaku manusia.
Jadi sebetulnya saya terus terang, saya tidak khawatir dengan varian tadi.
Karena satu hal saya tidak bisa kendalikan.
Tapi yang saya khawatirkan adalah perilaku kita, perangai kita.
Dan juga ketegasan juga dari aparat gitu ya untuk mengendalikan ini.
Menurut Ahmad, pemerintah harus lebih intensif dalam memonitor pergerakan orang yang datang dari luar negeri.
Itu juga salah satu cara untuk mengkonfrontir.
Jangan sampai kejadian lagi orang lepas dari karantina misalnya gitu ya, dengan memberikan uang berapa.
Gitu. Ini juga perangai yang mungkin tadi disebutkan yang perlu dimonitor juga.
Memerangi virus dengan varian apa pun bertumpu pada sinergi antara masyarakat menjalankan 5M dan komitmen pemerintah melakukan 3T.
Gerakan 5M yaitu memakai masker, mencuci tangan, pakai sabun dan air mengalir, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, serta membatasi mobilisasi dan interaksi.
Sedangkan 3T adalah testing, tracing atau pelacakan, dan treatment atau penanganan.
Tim Liputan CNN Indonesia.